Polisi menangkap anggota DPR yang merupakan buronan KPK Miriam S. Haryani Senin dini hari.
Gambar ini diambil saat Miriam Haryani ditangkap oleh Satgas Polri.
Dipimpin Kombes Pol Heri Heriawan, AKBP Didik Sugiarto, dan AKBP Aris Supriyono.
Miriam ditangkap polisi saat berada di sebuah hotel di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Saat ditangkap, Miriam ditemani oleh seseorang, namun polisi tidak menyebutkan identitas orang tersebut.
KPK menetapkan Miriam sebagai tersangka dugaan memberi keterangan tidak benar.
Atau keterangan palsu dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka, Miriam tidak menghadiri panggilan pemeriksaan.
Pada tanggal 13 dan 18 April 2017.
KPK akhirnya menetapkan status buron terhadap Miriam sejak 27 April 2020.
Menangkap anggota DPR yang merupakan buronan KPK Miriam S. Haryani.
Senin dini hari. Kita langsung menuju Mapolda Metro.
Jaya mendengarkan bersama keterangan polisi terkait penangkapan Miriam S. Haryani.
Lanjuti apa yang diinginkan oleh rekan-rekan KPK dalam penanganan beberapa kasus yang terjadi.
Itu kira-kira yang perlu saya sampaikan. Ada yang perlu tanyakan?
Tiga saja, silakan.
dan kita setelah ke kpk nanti pendalaman kita akan koordinasi dengan kpk berkaitan dengan bantuan daripada pelarian yang bersangkutan
Hanya bertemu di Kemang. Terima kasih. Dan kemudian Pak, tadi.
Disebutkan, apakah dengan permintaan dari KPK untuk menangkap Miriam, apakah bisa jadi
ini perlu saya sampaikan berkaitan dengan pak pangdam disini
Sedang menunggu seseorang yang akan datang ke hotel tersebut. Nah, kita sedang dalami.
jadi kebetulan kita ada di ruangan karena akan ada penyerahan sudari mariam
Sudah dapat dan kita serahkan ke KPK. Nanti pendalaman kita akan koordinasi dengan KPK berkaitan dengan bantuan.
Daripada pelarian.

Beliau sedang memantau kegiatan unjuk rasa buruh. Jadi.

Juga. Ya. Baik, yang lain? Ya. Ya, yang kasus ini aja ya, berkaitan dengan Miriam ya. Pak Kapolda, yang saya pertanyakan itu adalah apa alasan dia kabur? Apa motif dia? Ya. Apakah sudah ditanya atau belum? Kedua, terkait soal itu, karena ini kan dia sudah panggilan kedua tidak.
Ya. Jadi begini, mungkin nanti lebih jelasnya tim lawyer yang bersangkutan akan menjelaskan.
Namun secara sekilas atau garis besarnya kami sampaikan.
Yang bersangkutan kenapa pergi? Karena ditetapkan tersangka oleh KPK berdasarkan adanya memberikan keterangan palsu.
Katanya yang bersangkutan cukup kaget, kenapa ini diberikan kepada saya tersangka.
Sehingga yang bersangkutan pergi.
Mencari apa namanya, berdiskusi tentang berkaitan dengan penetapan tersangka.
Tapi namun demikian itu KPK yang akan mendalami.
Nanti mungkin lebih jelasnya silakan tanya ke yang bersangkutan.
Nanti kan dalam penyerahan di sana bisa bertemu dengan yang bersangkutan Saudari Mariam maupun daripada penasihat hukumnya.
baik yang lain
Baik, yang lain. Terakhir.
Pak, soal apa namanya pasal yang bisa dikenakan kepada apa William karena dia kabur, kemudian untuk yang membantunya itu pasal berapa, Pak? Ya.
Kalau pasalnya di pasal
kemudian nanti penyelenggaraannya dengan polisi persiapan
eh dengan kpk

Minimal 3 tahun, maksimal 12 tahun.
Yang berkaitan dengan ini tentunya kami akan mendalami berkaitan dengan perginya yang bersangkutan saja.
Dan siapa yang membantu.
Nanti kita serahkan ke KPK data tersebut.
Namun perkara pokoknya itu KPK.
Sekali lagi, kami membantu apa yang diinginkan KPK, yaitu berkaitan dengan mencari daftar pencarian orang.
Dan kita bantu maksimal, dalam beberapa hari kita bisa menemukan yang bersangkutan.
Ya. Baik, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, itu tadi keterangan ataupun jumpa pers yang disampaikan oleh Kapolda Metro Jaya.
Irjen Pol Muhammad M. Iriawan yang memastikan Miriam saat ini sudah berada di tangan polisi.
Miriam ditangkap oleh pihak polisian.
Senin dini hari di salah satu hotel di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Miriam sendiri sudah ditetapkan sebagai buron oleh KPK.
Sejak tanggal 27 April 2017 setelah dua kali mangkir.
Ataupun dua kali mangkir setelah diperiksa ataupun dipanggil oleh KPK untuk dilakukan pemeriksaan.
Dan tadi juga Kapolda memastikan bahwa pada saat Miriam ditangkap,
Ia bersama dengan adiknya dan tengah menunggu untuk bertemu ataupun berjumpa dengan seseorang.
Inilah yang masih terus didalami oleh.
Pihak kepolisian dan selanjutnya Miriam akan diserahkan ke KPK.